Turun pangkat lagi dari capres menjadi cagup lagi.
Ya, bagi kami siapa pun orang memiliki hak, termasuk Pak Anies juga, untuk maju menjadi.
Gubernur DKI Jakarta ya. Tapi tentu kan kita tahu bahwa.
Majunya seseorang menjadi kepala daerah itu kan harus mendapatkan dukungan dari.
Partai politik ya. Pertanyaannya adalah tentu dari partai mana ya. Yang kedua, mau turun pangkat lagi dari capres menjadi.
Cabut lagi. Jadi saya kira tentu ini harus dipikirkan karena jangan sampai apa yang
Beliau dalam debat capres dengan Pak Prabowo, siapa yang tidak kuat tidak berada di dalam.
Kekuasaan berarti memang selama ini yang ada pihak yang selalu ingin selalu berada di kekuasaan.
Saya tidak mengatakan bahwa.
Setiap orang memiliki hak gitu ya. Tapi kan orang kan selalu menyebut soal standar etis.
Jadi karena itu bagi kami prinsipnya siapa pun.

setiap orang memiliki hak untuk menjadi calon kepala daerah dari tentu auf eigen papa politik menjadi sangat penting
Penting karena itu menjadi prasyarat yang harus dipastikan bahwa seseorang bisa mencalonkan diri karena ada dukungan dari partai.
Bang Acil, kemarin Pak Luhut bilang nggak mau jadi menteri lagi, tapi siap jika menjadi dewan penasihatnya Pak Prabowo. Tanggapannya gimana? Iya.
Ya, saya kira Pak Luhut ya tentu pandangannya masih sangat dibutuhkan ya bagi presiden yang akan.
Datang. Tentu saya kira pengalaman Pak Luhut yang selama ini mendampingi Presiden Jokowi sebagai
Menko, saya kira beliau tentu memiliki peran yang sangat dibutuhkan juga dalam konteks bagaimana.
Memberikan masukan kepada pemerintahan yang akan datang dengan pengalaman-pengalaman yang dimiliki.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.